Perwakilan dari anggota Komisi 2 dan Badan Legislasi DPR menggelar audiensi untuk membahas sejumlah tuntutan yang disuarakan pada unjuk rasa ribuan anggota Persatuan Perangkat Desa Indonesia di depan gedung DPR pada Rabu siang.
Dari 6 tuntutan yang disampaikan oleh PPID, 3 poin utama di antaranya soal masa kerja perangkat desa sampai usia 60 tahun dan tidak sama dengan kepala desa.
Meningkatkan kesejahteraan dan gaji para perangkat desa, hingga meminta kejelasan status perangkat desa.
Tuntutan ini pun diterima dan disepakati untuk menjadi poin pembahasan bersama fraksi lainnya di DPR dan optimistis bahwa revisi Undang-Undang Desa Nomor 6 Tahun 2014 yang telah masuk dalam prolegnas prioritas 2023 dapat dituntaskan pada masa sidang kali ini.
Menurut saya ini adalah aspirasi yang sangat rasional, masuk akal. Jika di dalam undang-undang ya mereka harus mendapatkan tempat gitu ya.
Perangkat desa ini adalah struktur.
Birokrasi yang paling sangat menyentuh langsung dengan masyarakat, berhadapan langsung dengan masyarakat.
Bahkan kerjanya 24 jam gitu ya, karena melayani berada dalam lingkungan dan wilayahnya.
Seperti kepala desa sama gitu di bawah.
Nah, oleh karena itu, maka pemerintah atau negara ini harus memberikan perlindungan yang memadai kepada mereka.
Paling tidak dari jabatannya dulu.
Berapa lama? Kalau Baleg benar-benar kita bekerja 1 bulan selesai.
Hanya harmonisasi, sinkronisasi, ya. Kemudian kita mengundang beberapa pakar untuk meminta masukan.
Setelah itu digedok, apakah dilempar ke Komisi 2, apakah nanti dipansuskan, ini tergantung kita.
Dan itu saya pikir juga cepat karena perangkat desa bahkan sudah memberikan semacam dim ya, bukan dim ya.
Semacam DIM, daftar masalah, daftar inventarisasi masalah yang sudah mereka buat.
Nah, jadi menurut saya.
Sangat elok ini, artinya penyampaian aspirasinya.